Diminum dulu jahenya. Makasih.
Uya mau ngasih tahu.
Ini Pak Bos udah nyampe sama omnya Bu Andin.
Kalian tunggu di sini ya.
Ada yang terluka nggak, Mas?
Ini kok bisa jadi kayak gini?
Om, om, om ini kenapa? Masa?
Gak apa-apa itu. Om memang datangnya telat nyampenya, Pak udah ngebut.
Sampai sana udah selesai. Ya.
Tapi dia baik-baik aja kok.
Tapi kenapa jadi kayak gini sih?
Jangan diberondong semua.
Nggak usah panik.
Kelihatan kenapa-napa nggak sekarang?
Udah gak usah panik ya.
Jari lengkap lima.
Hidung masih satu.
Mata masih dua.
Makasih banyak ya, Om ya.
Udah mau bantuin mas.
Kamu lain kali kalau ada sesuatu.
Saya nggak mau ngerepotin aja.
Kita kan keluarga.
Aku buatin dulu ya.
Soalnya udara lagi dingin banget kan.
Baru aja mau pamit.
Udah malam ini.
Yaudah kalau gitu Om balik dulu ya.
Jaga kandungan kamu.
Ya iyalah, aku kesel sama kamu dari tadi.
Aku tahan aja karena ada Om Irfan.
Kamu tuh jangan bikin aku panik.
Kenapa sih, Mas?
Jangan bikin aku khawatir.
Udah ah, gak usah meluk-meluk.
Saya minta maaf ya.
Gak tahu, lepas.
Aku ngeri bete.
Aku lagi bete.
Kalau nggak dimaafin nggak saya lepasin.
Kamu mandi dulu.
Aku buatin jahe ya.
Habis itu diobatin dulu lukanya ini.
Enggak, biasa aja.
Udah aku buatin jahe.
Tapi kerjanya berantem terus.
Itu pengusaha atau petinju sih, bingung deh.
masih bingung deh
Makanya kalau dikasih tahu itu jangan bandel, kenapa sih?
Susah banget dikasih tahu.
Cuma memar dikit, besok juga udah hilang.
Sakit, jangan ditekan.
Matahin tangan saya itu gimana sih?
Mama sampai ketiduran di sini.
Pasti dia cemas nungguin saya pulang.
Aku selalu bikin mama cemas.
Saya belum dapat info lagi.
Soal Bu Mayang dan Randy.
Saya udah minta temen saya di kedutaan.
Untuk mencari orang yang tinggal di Malaysia.
Yang bernama Mayang dan Randy.
Tidak ada, Pak.
orih laut sebesar berk sandbox
sebaiknya dari apa